Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, PDI Perjuangan tengah menjaring nama-nama potensial untuk maju di pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Sejumlah nama muncul, mulai dari mantan Panglima TNI Andika Perkasa hingga Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Kepala Badiklatda DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta, Gilbert Simanjuntak, menyebut nama-nama potensial tersebut nantinya diserahkan ke Dewan Pimpinan Pusat.
Dan nantinya DPP akan menyaring dan memutuskan secara resmi sosok yang akan diusung dalam Pilgub Jakarta.